Hartanya Oma. Aku benar-benar gak nyangka Aida orangnya kayak gitu. Selama ini aku udah salah nilai dia. Indira, kalau aku nggak dengar langsung dari mulut kamu, atau aku nggak bakal bisa percaya kalau kata-kata
Sama Aida? Kamu kan sahabat dia. Dan kamu juga udah kenal lama sama dia. Indira yang aku kenal selama ini gak pernah jelek-jelekin orang lain. Kok kamu tega banget sih ngomong kayak gitu sama aku? Riza, selama ini aku nggak pernah lihat kamu.
Semarah itu sama aku di depan keluarga kamu. Aku itu kan cuma berusaha untuk melindungi Oma, Za. Udah, jangan berantem di sini. Jadi betul, uang itu kamu minta.
Kamu harus jawab dengan jujur.
Betul, kamu itu bukan cucunya Arif?
Dan kamu, Firman.
Apa kamu sudah tahu sejak awal?
Betul-betul nggak nyangka.
Kalau kalian membohongi saya selama ini.
Oma, Aida nggak pernah bermaksud. Diam!
Ya Allah, Oma.
Jangan sentuh aku.
Tolong sebaiknya kalian pergi dari sini.
Saya nggak mau kondisi Oma tambah parah.
Kami akan pergi dari sini.
Biaya operasi Aida. Dan sengaja saya pinjam kepada Ibu Nena.
Dan pasti saya kembalikan.
Tapi jangan tuduh saya dan Aida menipu Ibu Laras.
Gak punya niat sama sekali saya dan Aida menipu Bu Laras.
Apalagi keinginan kami berdua untuk mengambil harta.
Enggak sama sekali.
Bapak jadi dimarahin.
Bapak jadi dituduh.
Udah nipu Oma Laras, Pak.
Padahal Aida nggak tahu.
Kalau ada orang yang nelfon Bapak.
Terus dia minta biaya operasinya Aida.
Aida sama sekali nggak tahu, Pak.
Papa tahu dah.
Pasti bukan kamu yang melakukan itu.
Bapak juga nggak ngerti.
Siapa sih sebenarnya melakukan itu?
jangan panggil si firmang sekarang juga
Karena gue udah bilang, Bang.
Pak Firmannya nggak ada.
Pak, itu kayak suara Bondan.
Aduh bang, gue nggak percaya bang.
Jangan.
Kalau si Firman nggak muncul juga,
Ini warung bakal kita bakar.
kalian ini siapa
Namanya Firman kan?
Serahkan sekarang 150 juta untuk bayar utang.
Udah dikasih waktu lo masih ngelunjak juga.
Berarti lu gak ada niat baik untuk bayar utang.
Sekarang warung ini lo udah gak ada.
Jadi kita berhak untuk apain aja warung ini.
Kecuali kalau lo mau bayar utang lo sekarang juga.
Surat-surat warung saya semuanya lengkap di sini.
Bapak bisa pinjami saya.
Saya cuman kasih pinjam 150 juta.
Tapi ingat, kamu harus bayar tepat waktu.
Beserta bunganya.
Tapi 150 juta tuh banyak banget.
Banyak ya? Banyak.
Hah? Dulu waktu ngutang berani, sekarang bilang banyak.
Tapi belum sekarang.
Gua kasih waktu lu 2 minggu.
Warung ini gua sita. Ngerti lo?
Marah, nanti tekanan darah Oma bisa tinggi.
Selama ini kenal Aida dan bapaknya itu sebagai orang yang baik-baik.
Bahkan waktu dia mau operasi jantung pun dia menyembunyikannya dari kita.
Dan kalau emang dia udah punya niat buruk dari awal, dia kan pasti udah minta kita untuk bayarin, Oma.
Riza kok jadi ngebelain cewek kampungan itu sih?
Za, tapi sama aja mereka itu masih bohong, Za.
Dari awal Pak Firman udah tahu kalau Aida itu bukan anaknya.
Tapi dia masih aja nggak ngaku, Za.
Ya mungkin tujuan awal mereka adalah supaya Oma mau ngebayarin operasi jantungnya Aida.
Dan tujuan selanjutnya, mereka mau menguras hartanya Oma.
Aku benar-benar gak nyangka Aida orangnya kayak gitu.
Selama ini aku udah salah nilai dia.
Kalau aku nggak dengar langsung dari mulut kamu,
Waktu aku gak bakal bisa percaya kalau kata-kata itu keluar di mulut kamu.
Kok kamu jahat banget sih sama Aida?
Kamu kan sahabat dia.
Dan kamu juga udah kenal.
Lama sama dia.
Indira yang aku kenal selama ini gak pernah jelek-jelekin orang lain.
Kok kamu tega banget sih ngomong kayak gitu sama aku?
Riza, selama ini aku nggak pernah lihat kamu semarah itu sama aku di depan keluarga kamu.
Aku itu kan cuma berusaha untuk melindungi Oma, Za.
Jangan berantem di sini.
n offen kepitulah m